Anda kembali di Newscast, kita kembali melanjutkan editorial view.
Sekarang kita membahas soal penanganan erupsi Semeru.
Sebelum saya lanjut ke Mas Revo, kita dengarkan beberapa hari yang lalu kami sempat mewawancarai.
Gubernur Jawa Timur Ibu Kofifa terkait dengan penanganan di masa tanggap darurat.
Langkah apa yang kemudian akan diambil oleh Pemprov Jatim untuk penanganan pasca erupsi Gunung Semeru?
Ya, pertama karena ini masa tanggap darurat, pasti kita prioritas search and rescue, proses pencarian dan penyelamatan.
Ini tetap jadi prioritas karena ada beberapa warga yang masih dalam pencarian berdasarkan laporan warga atau keluarga yang lain.
Berikutnya adalah kita ingin memaksimalkan layanan bagi titik-titik pengungsian.
Titik-titik pengungsian ini masih terus ditata.
Kita menghindari kemungkinan terjadinya klaster pengungsi.
Oleh karena itu sedapat mungkin setiap titik kita longgarkan.
Titik-titik yang terkonfirmasi padat maka diurai.
Maka kalau ada penambahan penambahan titik pengungsi sesungguhnya karena memang kita sedang memanage supaya tidak terjadi kepadatan di titik titik tertentu.
Pada saat yang sama kita.
Sudah melakukan proses untuk menyiapkan semacam huntara.
Baik, Mas Revo, evakuasi dan penanganan dilakukan, terus dilakukan seperti yang disampaikan juga oleh Ibu Gubernur.
Tapi di sisi lain juga kemudian muncul pertanyaan pekan ini setelah erupsi Semeru.
Bagaimana sebetulnya sistem peringatan dini.
Karena ada yang mengatakan bahwa tidak berjalan, tapi sejumlah pihak mengatakan sistem peringatan dini tetap sesungguhnya sudah berjalan.
Apa saja menjadi catatan dari CNN Indonesia, Mas Revo, atas bencana erupsi Semeru?
Iya Reinhardt, ini kan memang ketika terjadi erupsi Semeru ini cukup mengejutkan ya di kita ya.
Karena ini tepat hari ke berapa? Ini kan Sabtu minggu lalu ya.
Ketika suatu sore tiba-tiba kita mendengar kabar bahwa Gunung Semeru meletus.
Gunung Semeru ini kan sebenarnya gunung yang mempunyai tipikal memang dia setiap hampir 15 menit sekali dia meletus mengeluarkan letusan gitu. Dan
Dan ada dibuat sodetan-sodetan, kanal-kanal yang sudah dibuat oleh dari zaman Belanda untuk mengurangi dampak atau mengurangi energinya.
Jadi energi dari Gunung Semeru ini bisa dikeluarkan gitu melalui kanal-kanal tersebut. Nah,
Sehingga kemarin ketika kita lihat tiba-tiba Semeru meletus dan korban yang ada sangat banyak gitu.
Ini ada beberapa catatan yang bisa kita berikan.
Pertama, tidak adanya peringatan dini yang cukup masif kepada masyarakat di sekitar lereng Semeru.
Biasanya selama ini kalau misalkan ada peningkatan aktivitas itu kan selalu akan ada woro-woro ya, pengumuman dari.
Dinas PVMBG gitu ya.
Bahkan status Gunung Semeru kemarin masih waspada.
Ditetapkan masih waspada, jadi masih ada status siaga dan awas.
Jadi artinya masih tiba-tiba aja gitu ada erupsi.
Nah, catatan yang kedua ini tentu ketika dampak erupsi ini memakan korban jiwa dan kemudian korban material yang cukup besar.
Artinya pemerintah punya PR untuk melakukan pemetaan ulang jalan lahar.
Kemudian jalan guguran awan panas dan material material lain terkait dengan wilayah wilayah permukiman.
Di mana kampung kampung permukiman itu bisa di.

Kalau memang misalkan dari hasil pemetaan dinyatakan tidak aman.

Ini menjadi pekerjaan rumah bagi pemerintah untuk segera melakukan relokasi terhadap warga-warga yang ada di wilayah-wilayah terdampak tersebut, Reinhardt.
Oke, baik. Mas Revo sudah muncul wajahnya akhirnya di layar ini, Mas Revo.
Setelah beberapa saat lalu kita tidak kelihatan wajahnya.
Tapi kita lanjutkan. Tidak ada peringatan dini yang masif, artinya ini menjadi catatan ya Mas Revo.
Artinya sekali lagi soal mitigasi yang kemudian kita perlu soroti.
Karena ke depan juga ini perlu diperhatikan oleh pemerintah.
Dan semua pihak bahwa mitigasi sangat penting untuk menghindari adanya korban.
Terutama korban meninggal dunia setelah bencana.
Ya, betul Reinhardt. Ini kan penting ya adanya early warning.
Nah, kita kan sampai detik ini masih belum tahu kalau pihak PVMBG dan pihak pemerintah kan menyatakan bahwa.
Sistem early warningnya masih berfungsi dengan baik.
Kalau sampai muncul korban puluhan orang ya, lebih di atas 40 orang meninggal dunia.
Kemudian sampai banyak juga yang terluka, maka ini kan tetap patut dipertanyakan.
Kalau sistem peringatan dininya itu berjalan dengan baik, harusnya sih korban tidak sampai jatuh gitu ya.
Artinya warga cepat cepat dievakuasi dan kemudian mau bisa diminimalisir.
kerugian dan korban jiwanya.
Nah, ini menjadi catatan yang harusnya disikapi dengan baik.
Mengingat kita ini kan hidup di cincin api ya Renat ya.
Kita ini dikelilingi gunung-gunung api yang berkeliling gitu dari.
Dari di sepanjang Jawa, kemudian Sumatera, sampai Nusa Tenggara itu kan Sulawesi juga.
Di Maluku itu gunung gunung api ada banyak gitu.
Artinya kalau misalkan.
Sistem peringatan dini dan mitigasinya ini tidak berjalan dengan baik.
Ya, kita khawatir ya kejadian-kejadian serupa akan.
Ini sebaiknya sih sudah tidak ada lagi yang defensif gitu ya.
Berjalan atau sistem peringatan dininya ini.
Hidup atau mati gitu ya.
Berfungsi atau tidak gitu.
Tapi nyatanya korban jiwa jatuh dan ini harus segera dievaluasi.
Harus ada evaluasi.
Terkait dengan sistem peringatan dini.
Itu yang menjadi highlight kita.
Mas Revo, dalam wawancara kita dengan Gubernur Kofifa beberapa hari yang lalu,
Juga menyoroti bahwa banyak masyarakat yang langsung bertanya soal hunian setelah ini.
Tadi Mas Revo menyinggung soal relokasi.
Ada rencana hunian sementara Huntara akan dibangun dalam beberapa bulan ke depan.
Lalu kemudian akan ada hunian tetap.
Tapi sementara titik relokasinya masih belum bisa dipastikan.
Jadi ketika kita tanya ada di mana itu belum bisa kemudian dijawab.
Apa yang perlu menjadi perhatian Mas Revo dari pemerintah yang harus segera melakukan relokasi terhadap warga?
Yang juga saat ini di pengungsian, tapi di sisi lain mereka juga bertanya-tanya.
Bagaimana kemudian nasib mereka ke depan?
Iya, Renat. Jadi pemetaan ulang terhadap jalur lahar itu yang pertama yang harus dilakukan ya.
Karena kan hunian-hunian yang kemarin terdampak ini tentunya ada di.
Sebenarnya jalur lahar ini kan secara tradisional kalau di Semeru itu sudah ada kan di Besuk Bang.
Kemudian di Curah Kobokan dan sebagainya.
Sampai ke jembatan yang kemarin putus itu di Geladak Perak ya.
Jembatan Geladak Perak itu kan juga termasuk salah satu jalur tradisional lahar Semeru gitu.
Nah, jangan sampai kemudian warga, ya, yang pasti kan pemukiman harus jauh.
Jauh dari wilayah-wilayah guguran lahar.
Kalau secara apa namanya, karakter apa, bukan karakteristik ya.
Wilayah pemukiman antara warga yang tinggal di lereng Semeru dengan Merapi sebenarnya jauh berbeda.
Kalau di Semeru itu sebenarnya cukup jauh gitu ya, dari relatif lebih jauh dibanding Merapi yang.
Yang jarak pemukimannya bisa paling dekat kan bisa 3 kilo gitu ya.
Semeru agak lebih jauh memang.
Hanya saja memang karena gunung ini sangat aktif memuntahkan lahar.
Dan lahar dan material material lain gitu ya, pasir dan sebagainya.
Maka jalur jalur muntahan itulah yang harus diwaspadai.
Jangan sampai kemudian pemukiman dibangun di sekitar jalur guguran material.
Jadi relokasi harus dipastikan.
Tempatnya betul-betul ada di tempat yang aman dan pemetaan ulang terhadap jalur lahar.
Mas Revo melihat penanganan.
Memang ini masih pekerjaan yang panjang ya.
Karena kan warga tentu ingin tinggal di dekat dengan tempat mereka mencari nafkah gitu ya.
Sawah, kemudian misalnya juga jalur sungai yang menjadi tempat mereka mencari pasir dan lain sebagainya.
Tapi ini tentu harus disampaikan, dikomunikasikan dengan baik bahwa keselamatan tentu yang lebih utama.
PR pemerintah masih banyak soal rehabilitasi ya, Mas Revo.
Kalau soal penanganan dan juga upaya upaya pencarian di masa tanggap darurat ini yang kita lihat.
Mas Revo, bagaimana yang dilakukan oleh semua pihak?
Karena ini kan sudah satu pekan lah setelah bencana erupsi.
Makin ke sini kalau kita lihat koordinasinya sudah semakin baik ya.
Ketika kemarin awal-awal pekan ketika muncul.
Ketika terjadi bencana.
Banyak pihak yang memang langsung mengulurkan tangan dan banyak lembaga lembaga sosial itu yang langsung berdatangan ke Semeru.
Pada awal-awal memang mungkin terkesan masih berjalan sendiri-sendiri ya.
Tapi setelah seminggu kan rasa rasanya koordinasi sudah bisa dibangun dengan baik gitu.
Memang dengan adanya curah hujan yang cukup masih relatif tinggi.
Kemudian masih ada terjadi.
Kalau Semeru ini karena memang aktif sekali ya gunung.
Artinya memang dalam proses evakuasi dan pencarian korban.
Kemudian proses lain lain ya terkait dengan kerugian kerugian material ini.
Tidak semudah yang kita bayangkan.
Ya, karena memang mereka harus rescue ini.
Tim SAR ini harus melakukan evakuasi dan proses pemetaan di tengah cuaca.
Yang masih belum begitu menentu gitu.
Nah, ini tantangan lain.
Tapi kita sih meyakini bahwa BPBD memiliki kemampuan yang cukup baik untuk mengorkestrasi ini.
Dan kita berharap pemerintah Jawa Timur, pemerintah Kabupaten Lumajang juga bisa melakukan orkestrasi dengan baik.
Kalau soal kepedulian, kita melihat kepedulian sesama sudah sangat-sangat luar biasa ya Reinhardt ya.
Bantuan bisa langsung datang ke.
Semeru. Dan sekarang kan proses-prosesnya adalah proses-proses distribusi bantuan dan proses-proses.
Mulai masuk ke dalam proses relokasi.
Ada satu juga yang menarik Mas Revo tadi beberapa saat yang lalu.
Koresponden Miftah Faridl ya dari Lumajang.
Juga menyoroti bersama dengan Wida Subianto juga menyoroti.
Bagaimana banyaknya pejabat atau pihak-pihak yang datang.
Tapi kemudian karena membawa rombongan sehingga menimbulkan kemacetan yang mengganggu dan dikeluhkan.
Bahkan relawan juga cukup marah karena akhirnya mengganggu daerah di sekitarnya begitu.
Apa yang perlu kita soroti lah dari situ.
Apakah memang ini sekali lagi soal pendistribusian bantuan atau seperti apa, Mas Revo?
Iya, ini memang masih menjadi PR ya Renhat ya.
Kita juga melihat.
Tidak hanya di Semeru sebenarnya.
Di beberapa hal wilayah bencana gitu ya.
Banyak orang datang untuk dalam tanda kutip ya.
Menjadikan wilayah bencana tersebut seolah olah sebagai tempat wisata.
Ini hal yang cukup sebenarnya tidak patut ya.
Tapi kan kenyataannya begitu.
Banyak juga orang-orang datang hanya untuk melihat-lihat.
Kemudian praktek praktek lain misalnya.
Yang juga beberapa kali yang kita lihat adalah.
Bagaimana kemudian sebuah bencana ini menjadi komoditas politik misalnya.
Bagaimana untuk meraih simpati dan dari korban dan masyarakat.
Nah, dalam yang tadi dilaporkan oleh Farid.

Ketika pejabat datang untuk memberikan bantuan biasanya juga diiringi dengan rombongan-rombongan yang tidak perlu dan sebagainya.
Sebagainya. Nah, ini hal-hal yang rasa kita lihat memang tidak hanya terjadi di Semeru, tapi di beberapa bencana yang lain.
Ini hal yang harus selalu kita ingatkan ya Reinhardt ya. Salah satu tugas dan fungsi kita adalah selalu memberi pemahaman kepada publik maupun kepada pemangku kebijakan supaya tepat dalam melakukan tindakan-tindakan gitu.
Sehingga misalnya dalam untuk publik misalnya tidak menjadikan wilayah bencana menjadi sebuah tempat wisata ya.
Datang untuk wisata lah gitu ya kira-kira.
Atau juga misalnya.
Ketika pejabat datang, bagaimana kemudian berperilaku dan bertindak secara sewajarnya di tempat wisata tersebut, tempat bencana tersebut gitu ya.
Ini sebenarnya prosesnya kuncinya di pendidikan sih Renat ya.
Pendidikan dan kita media termasuk salah satu yang punya andil untuk memberi pemahaman pemahaman tersebut kepada publik. Oke.
Oke, jangan dijadikan komoditas politik begitu ya.
Mas Revo, terakhir yang jelas pekan ini kita berduka.
Semuanya ada banyak simpati dan juga empati kepada korban yang meninggal dunia atau menjadi korban yang saat ini masih di pengungsian.
Apa yang mau kita sampaikan, Mas Revo, dari CNN Indonesia TV atas bencana yang terjadi di Lumajang, Jawa Timur, erupsi Semeru ini?
Yang pasti kan kita semua berduka ya Renhat ya, atas kepergian beberapa korban gitu.
Dan juga korban.
Material yang ditimbulkan.
Tapi hal pasti kemudian setiap bencana sebenarnya ada pelajaran yang harus kita petik.
Dan salah satu pelajaran yang harus bisa dipetik adalah bagaimana kemudian kita, masyarakat dan juga pemerintah itu bisa membuat sebuah sistem mitigasi yang baik gitu.
Mulai dari sistem peringatan dini sampai kemudian kalau misalkan terjadi bencana apa yang harus dilakukan gitu.
Langkah langkahnya itu harus terus ditingkatkan gitu.
Dalam konteks gunung api misalnya, pemantauan-pemantauan yang ada itu harus terus dilakukan dan jika memang alatnya rusak gitu ya, harus segera diperbaiki.
Ini tidak hanya dalam konteks gunung api, tapi juga misalnya di pesisir pantai tentang tsunami dan sebagainya.
Sistem early warning itu harus dibangun dengan sangat baik karena early warning system, sistem peringatan dini ini adalah.
Salah satu kunci untuk meminimalisir korban.
Kita tentu tidak ingin karena kita ada di wilayah di negara kepulauan yang rentan dengan bencana.
Maka sistem peringatan dini ini harus dibangun dengan sangat sangat baik.
Kemudian kalau misalkan peringatan dininya ini berjalan, sistemnya itu ada dan berfungsi dengan baik.
Kemudian bagaimana diseminasi informasinya, bagaimana kemudian pemerintah itu bisa menggunakan semua jalur jalur komunikasi.
Untuk kepada masyarakat kalau misalkan ada bencana gitu, akan ada potensi bencana.
Ke mana rute evakuasinya, kemudian titik kumpulnya ada di mana dan sebagainya, itu harus terus dilatih.
Bahkan bila mana perlu hal hal semacam ini masuk dalam kurikulum sejak dini.
Jadi artinya kalau misalkan anak anak kita itu sudah tahu kalau ada gempa harus seperti apa.
Kalau ada letusan gunung api, kalau alarm ini berbunyi harus lari ke mana dan sebagainya.
Kemudian yang paling penting juga ketika sudah terjadi bencana, bagaimana kemudian melakukan penanganannya.
Karena jangan sampai biasanya kita cukup tergagap gagap kalau misalkan ada bencana.
Kemudian penanganannya seperti apa, karena pasti ya buat para korban itu kehilangan rumah, kehilangan tempat tinggal.
Lari dengan pakaian yang ada di badan saja.
Ketika malam itu terus bagaimana dengan kebutuhan air bersih.
Kebutuhan tempat tinggal sementara, makanan dan sebagainya.
Rute logistik dan sebagainya itu harus dipikirkan. Nah, ini.
Ini sebenarnya jalan panjang, tapi karena kita hidup di wilayah yang rentan dengan bencana.
Maka ini menjadi hal yang urgent untuk difikirkan oleh kita semua.
Baik, terima kasih Mas Revo. Kita harapkan apa yang menjadi catatan editorial kita terhadap dua isu ini bisa memberikan dampak.
Dan bisa sebagai masukan bagi para pemangku kebijakan.
Terima kasih Mas Revolusi Riza Wapemret dan juga Kepala Peliputan CNN Indonesia.
terima kasih selamat malam mas revo
Selamat malam, terima kasih.